Perdagangan antara Indonesia dengan Arab Saudi banyak mengalami pasang surut.
Meski demikian, kini Arab Saudi memandang Indonesia sebagai negara tujuan investasi.
Seiring dengan perubahan visi ekonomi Saudi 2030.
Berikut informasinya untuk Anda.
Arab Saudi merupakan salah satu mitra dagang potensial Indonesia di kawasan Timur Tengah.
Data BPS menyebutkan nilai total perdagangan non-migas Indonesia Arab Saudi.
Periode 2012 hingga 2015 tumbuh rata-rata 3,89% per tahun.
Rata-rata nilai ekspor Indonesia ke Arab Saudi di periode tersebut sebesar 1,83 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau sekitar 110 triliun rupiah per tahun.
Produk ekspor utama Indonesia ke Arab Saudi meliputi minyak sawit, tuna, karet,
Dan produk turunannya, kertas serta tekstil.
Sementara itu, dari sisi impor terjadi penurunan signifikan.